Soal ngajakin gua.
Ngantuk. Astagfirullahaladzim. Nggak biasanya kamu nunda sholat. Ya elah, Bu. Ntar.
Kalau sholat dipaksa-paksa nggak.
Dari hati itu namanya.

Ya udah lu beli aja sendiri.
Manja banget sih lu jadi cewek.
Ria pergi sendiri aja deh.
Udah sana pergi.
Kalau lu mau ceramah, ceramain aja tuh cewek.
Sebaiknya kamu sholat dulu.
Nanti kalau sudah kekenyangan kamu nggak mau sholat lagi.
Ntar aja, Boy.
Aduh, nggak banget sih, Bu, menunya.
Kamu itu gak pernah bisa menghargai sesuatu.
Selalu menilai sesuatu itu dengan gampang.
Eh, kalau lu udah tahu gua, ngapain lu masih ngatur-ngatur gua?
Gua sama Gito itu beda.
Ya jelas selera kami beda.
Masih aja disama-samain.
Gito itu udah mati.
Orang yang udah mati gak bakal bisa hidup lagi.
Dia akan balik ke tanah.
Tadi saya kasihan sama kalian.
Lu kenapa sih?
Lo kenapa sih gak bisa ngehargain mereka?
Lo yang gak ngehargain perasaan gue.
Emang lu pikir enak apa diatur-atur sama mereka?
Harus ngikutin kemauan mereka?
Iya, gue ngerti lu tuh gak nyaman banget dianggap sebagai gitu.
Sedikit aja lu korbanin perasaan lu demi kesenangan mereka, apa salahnya?
Apanya yang lu ngerti, Raka?
Lu sih enak gak ada beban.
Cuman mikirin motor doang.
Lu sengaja ya jeblosin gue?
Astagfirullahaladzim, gua kakak lu, Dimas.
Gak mungkin gue ngejeblosin lo.
Pikiran lu tuh kayak anak kecil ya.
Besok kita udah bisa jalan ya.
Motornya udah betul.
Kenapa mesti besok?
Kenapa nggak sekarang aja?
Sekarang lo harus minta maaf dulu sama mereka.
Gue pengen semuanya clear.
Dan gue pengen kita ninggalin mereka itu gak ada beban.
Lo harus minta maaf sama mereka.
Perkataan saya yang tadi.
Udah nyakitin perasaan kalian.
Kamu tidak salah.
Justru ibu yang harusnya berterima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah nyadarin ibu.
Para tetangga di sini juga sudah nyadarin ibu kalau kamu itu bukan Gito.
Tapi ibu nggak peduli.
Karena ibu belum ikhlas melepas kepergian Gito, anak ibu.
Aku juga belum siap untuk ditinggalin sama Gito.
Maka dari itu aku paksa kamu untuk jadi Gito.
Aku sadar gitu udah pergi.
Makanya kamu gak akan pernah bisa jadi Gito.
Karena nggak ada.
Gak ada yang bisa gantiin Gito di hati aku.
Sekarang ibu sudah ikhlas melepas kepergian Gito.
Anak ibu. Mudah-mudahan dia tenang di alam sana. Kalau udah kayak gini kan gue tenang. Jadi besok kita
Bisa berangkat juga dengan tenang. Iya. Nak, maukah
Kamu mewujudkan mimpi Gito. Festival bandnya diadakan.
Besok, Mas.
Festivalnya akan diadakan. Ya toh, teman-teman? Betul. Iya, Bu. Bu, Apa?
Sorry nih kalau gue nggak bisa jadi kayak lo.
Secara gue orang kota, lo orang desa.
Ya beda banget kan?
Apaan sih?
Gak enak dong, lu jangan ngomong kayak begitu.
Beruntung banget ya.
Punya ibu yang baik.
Teman-teman yang kompak.
Kalau gitu kita semua sekarang pamit ya, Bu.
Buat ibu terima kasih bu ya atas tumpangannya.
Insya Allah lain waktu kita akan ketemu lagi.
Mudah-mudahan perjalanan kalian lancar ya.
Kalian mau nggak dibawain?
Bekal buat buka puasa nanti.
Wah, boleh tuh.
Kalau perlu yang spesial.
Jengkol dong, mau kan?
Wah, enggak deh, enggak.
Udah enak sama jengkol. Ayo.
Kita bebas dari
Aku
Sampai jumpa.